Gak muat lagi.
Yang ini muat nih.
Nah, ini baru muat.
Ustadz Ridwan sama Pak Srikiti.
Itu Sobri, Pasrikiti.
Aduh, aduh, aduh, bocah ya.
Apa aja kelakuannya sih? Pakai segala-gala masuk tol. Ayo, kejar, kejar, kejar.
Sini.
Dikejar biar berhenti, ayo.
Udah pada minggir.
Udah sekarang Ayang Bulbul aja yang ganti.
Serahkan semuanya padamu.
Aku berharap kau sanggup.
Aku yang coba. Iya.
Baca bismillah toh.
Ancang-ancang dari Empok.
Anak-anak biar suruh mundur dulu.
Anak-anak mundur, Neng.
ya allah ya allah
Ibu.
Emang kalian ngapa sampai terkunci di dalam?
Siti.
Tadi tuh kan kita mau ngumpet.
Amelia kunci pintunya.
Terus kan di dalam tuh banyak tikus.
Iya.
Yaudah, yang penting kalian gak apa-apa.
Jadi orang itu harus berani.
Iya, kalian tuh nggak usah takut.
Itu sakit sebentar saja.
Dan nanti tak akan sakit lagi.
Tuh, dengerin tuh apa kata pacar empok.
Kalian itu nggak perlu takut ketika mau disuntik.
Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak suka dengan orang-orang yang penakut.
Seperti dalam hadis.
Seburuk-buruknya sifat manusia.
Itulah sifat orang-orang yang pelit.
Dan yang sangat pelit.
Dan orang-orang yang pengecut.
Dan yang sangat pengecut.
Hadis riwayat Abu Daud.
Semuanya udah berlalu.
Kalian jadi mau kan?
Kita orang nggak bakal ketahuan nih.
Kita orang bakal ketahuan.
Soalnya ini mobil punya petugas.
Kalau kita ngumpet di sini.
Yang lainnya pada nggak nyangka.
Kalau kita itu ngumpet di sini.
Dan gak ketahuan.
Lagi di sini juga.
Bisa tempat buat istirahat juga, Sun.
Kalau tidur di sini, Sun. Sobri, ya ada aja bocah yang kelakuannya.
Kenapa jadi?
Kenapa sih kayak mabok juga? Makasih Ustaz, makasih. Ustaz sono. Ustaz.
Sono, nih.
Iya, Sobri, makasihnya juga sama Allah tuh sama Pasri Kiti ya. Makasih Pasri Kiti, makasih ya. Ya, sama-sama.
Sama. Ini saya, nih. Nih. Ya, ampun. Sobri, hei Sobri, sekarang jawab yang jujur ya. Kamu itu sebenarnya udah disuntik.
Atau belum? Astagfirullahalazim. Ya udah, sekarang kita ke aula ya. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau, sakit.
Kalau nggak mau bakalan masuk lagi ke dalam tong. Nggak mau, mending disuntik aja daripada.
Lagi sakit, pusing lagi. Aduh. Aduh, Ustaz. Ayo. Ngapain?
Gotong, gotong.
Ya, elah bocah. Pasrikiti, hati-hati itu. Dokter. Ayo, ayo, ayo, tahan ya, tahan, Dokter, nggak usah disuntik. Nah, coba, coba, jangan banyak gerak, jangan banyak gerak ya.
Udah.
Udah kan? Udah. Udah. Ayo, ayo, ayo, bangun, bangun, bangun. Udah. Udah, ayo. Sakit kan? Hah, udah. Udah, ayo. Sakit kan? Ayo.
Tapi sakit nggak?
Gimana rasanya? Kayak digigit harimau ya?
Awas, nanti disuntik.
Sakit.
Butet, temennya kok diledekin?
Dalam Islam nggak boleh.
Tertawa yang berlebihan.
Karena banyak tertawa itu akan mematikan hati.
Dan menghilangkan cahaya wajah.
Yaudah Butet, minta maaf sama Amalia.
Aku tahu, kamu pasti takut disuntik kan?
Kalau mau peribahasa harus yang jelas dong.
Udah jelas itu.
Itu mau namanya sungguh nggak connect.
Eh, udah sini.
Eh Sobri, kamu kan takut disuntik tuh.
Nih, kalau disuntik itu.
Rasanya kayak digigit semut kok.
Iya, nggak sakit.
Eh, jangan asal ngomong ya. Mana ada suntik itu kayak digigit semut. Ada juga kayak digigit harimau, singa, digigit kamu.
Ya enggak lah Sobri, kamu tuh percaya deh apa kata Lukman. Tapi bener, digigit semut. Tapi semutnya itu se-RT.
Apa yang lucu? Apanya yang lucu? CRT. Coba bayangin kamu digigit semut CRT. Sakit lah. Ya.
Ustaz, Ustaz, ya Allah, Ustadznya kok bercanda mulu sih? Ini kapan mulai disuntiknya? Sekarang juga. Silakan, dokter.
Ayo, Sobri, kamu yang tenang ya. Ayo, sini, sini, sini. Saya dampingin ya. Tenang, Sobri. Belum disuntik ah.
Suntik belum? Kok teriak-teriak begitu?
Ustadz, jangan didudukin.
Enggak. Sudah ya. Ah, takut takut. Jangan, jangan. Pelan.
Nih, nih, nih, kita pegangin tangannya.